Foldernya. Bukan, bukan. Kamu so sweet banget sih mau nganterin.
Aku tumben. Oh ya, sebentar. Aduh, password laptopnya apa ya?
Nggak bisa kebuka nih.
Ya harus pakai password lah.
Gue coba masukin tanggal lahir Mel.
Emang lo tau?
Mel lahir 22 Juni tahun 1999.
Zodiak dia Gemini.
Oh ya, gue lupa kalau lu bucinan sini.
Udah buruan, buruan, buruan.
Gak bisa, ternyata bukan tanggal lahirnya.
Pangeran coba pangeran.
Nggak bisa juga.
Kita coba masukin namanya pangeran.
Ini laptop harus kebuka buru-buru nih.
Keburu mereka dateng lebih gawat lagi.
Nama pangeran bukan, tanggal lahir pangeran bukan.
Kayaknya semuanya udah selesai dan sekarang kita pulang yuk.
Kayaknya udah kemaleman deh.
Mereka pasti masih ada di dalam mobil Mel.
Ngapain sih buru-buru banget?
Bentaran aja lah.
Gue harus cegah Mel.
Masih di toilet ya kayaknya.
Iya, tadi ngantrinya panjang banget.
Banyak banget orang yang ke toilet.
Lama banget ya ke toilet.
Yaudah kalau gitu kita pulang duluan yuk.
Eh, tunggu Mel.
Mau gue pesenin minuman lagi, makanan, cemilan, apa kek?
Aduh, besok tuh it's gonna be a long day.
Jadi kita semua harus siapin tenaga biar lebih fresh gitu besoknya.
Yuk pulang yuk.
Gue gak tahu gimana lagi caranya nahan Mel.
Lo mau balik sekarang?
So sweet banget sih.
Aman gak? Aman gak?
Gue baru lihat ada file sebanyak ini.
Parah sih ini.
Bisa 10 tahun kali ngebukanya.
Coba gue cari dari yang paling atas.
Kita bukanya berurutan ya, siapa tahu ketemu.
Udah coba nih.
Ngasal, ngasal deh, ngasal cepetan.
Yang kelihatan lebih aneh aja gitu.
Biasanya si cewek itu tuh suka ngasih nama yang aneh-aneh itu.
Sweet banget sih mau nganterin aku.
Oh ya, sebentar. 2 bulan.
Nah itu tuh. Video apaan tuh?
Keluarin pangeran dari sini, Ma. Pangeran takut.
Kok mukanya di blur tapi suara pangeran?
Ya, ini pangeran bener.
Tapi ini gak penting.
Mungkin siapa tahu kunci lo ketinggalan kan di meja.
Aduh, selama gue di sana gue gak ada ngeluarin kunci mobil dari tas.
Gak mungkin hilang lah.
Ya kali jatuh.
Tapi kan gak ada salahnya kalau lo cek.
Siapa tau beneran ketinggalan.
Kayaknya pangeran bener deh.
Kita ke dalam aja dulu yuk.
Iya, yuk, yuk.
Gue coba cari, siapa tahu ketinggalan deket mobil.
Aduh, lo tuh ya Mel, ada aja sih lagian.
Yakin tadi naruhnya di tas?
Ya lagian di.
Ini gak ada, gue udah cari bawa-bawa kursi ya gak ada tetep.
Yakin terakhir tuh di tas lo.
Kalau misalnya nggak ada di sini, nggak mungkin di tas gue juga nggak ada.
Pasti ada di tas gue lah.
Gak ada, Mel, gak ada.
Makanya lo cari dong.
Bengong aja deh.
Gue udah cari ke mana-mana gak ada, Tasya.
Udah ketemu belum filenya?
Belum nih, filenya juga banyak banget, ada ratusan kali.
Kayaknya butuh 10 tahun buat buka file ini.
Gua aja mata sampai juling bantuin si Gio.
Apa lu tahu?
Filenya Mel tuh ratusan.
Oh iya, bahkan gue nemuin rekaman video yang pernah Mel upload di instastorynya.
Rekamannya isinya itu muka lo tapi di blur sih.
Gue gak butuh video yang itu.
Sekarang cepetan deh.
Mendingan lo berdua cari filenya, hapus videonya sebelum Mel dan mecin-mecinnya dia itu balik lagi.
Belum, belum sabar.
Kunci mobil gue stres banget nih hilang.
Gak apa-apa, kita abis.
Mereka balik cepetan.
Sabar dong, gue harus taruh laptop gue dulu.
Udah deh, buruan, buruan, buruan.
Yuk, yuk, yuk.
My prince, di mana sih?
Kunci mobil lo akhirnya ketemu.
Lo tau ada di mana?
Untung aja gak ada yang ngambil.
Oh my God.
Thank you banget ya.
Thank you banget, thank you banget.
Akhirnya ketemu juga tuh kunci mobil.
Udah sampe pegel tau gue nyariinnya.
Same, gue juga lelah banget.
Kok bisa sih di bawah situ?
Kalian udah di luar?
Gue kira masih di dalam.
Emangnya udah pada mau pulang ya?
Eh, lo berdua tuh gimana sih?
Masa ke toilet lama banget?
Bener tuh.
Lo tahu ada kejadian sangat besar yang terjadi di sini.
Mel kehilangan kunci mobilnya.
Untung aja tadi gue temuin.
Udah pada pusing panik semua di sini.
Aman kan Mel udah ketemu?
Kalau gitu aku mau pulang dulu ya.
Gue udah pegel banget.
Pulang duluan.
Kita berdua belum berhasil.
Kita cari cara lainnya.
Mau sampai kapan sih kayak gini?
Gue udah gak tahan banget ditekan sama Mel.